Masih berikutnya, meski Presiden Joko Widodo sudah mengizinkan kapal cantrang melaut,
Namun hingga kini belum ada satupun kapal cantrang di Pelabuhan Tegal, Jawa Tengah yang berangkat mencari ikan.
Para nelayan dan pemilik kapal meminta surat layak operasi sebagai syarat bisa kembali melaut segera dikeluarkan.
Hingga Jumat pagi, ratusan kapal cantrang masih bersandar di Pelabuhan Perikanan Pantai Tegalsari, Kota Tegal.
Para nelayan masih menunggu dikeluarkannya surat layak operasi sebagai salah satu syarat kapal bisa kembali melaut.
Saat ini para pemilik kapal masih melakukan verifikasi ulang kapal cantrang di kantor Dinas Kelautan dan Perikanan Provinsi Jawa Tengah.
Verifikasi ini sebagai syarat mendapatkan SLO dari Kementerian KKP.
Sejumlah nelayan Kota Tegal meminta kantor KKP untuk mempercepat proses verifikasi kapal.
Para nelayan cantrang juga meminta dihapuskannya batasan waktu masa peralihan alat tangkap.
Menurut mereka, hal ini sesuai dengan arahan Presiden Joko Widodo saat bertemu perwakilan nelayan beberapa waktu lalu.
Demikian pula dengan adanya pembatasan wilayah melaut.
Ketentuan ini telah direvisi dan tidak hanya di pantai utara Jawa.
Nelayan tetap bisa mencari ikan di daerah lain dengan ketentuan 40 mil dari daratan.
Jadi kemarin pertemuan kemarin itu sudah sesuai arahan dari Pak Jokowi.
Yaitu arahan dari Pak Jokowi, cantrang diperpanjang tanpa adanya batasan waktu sampai dengan peralihan alat tangkap dan tidak boleh nambah kapal.
Kemarin sudah dilaksanakan.
Kami sudah ketemu dengan ketua tim, dengan Dirjen Tangkap.
Semua jadi sesuai kesepakatan.
Nelayan siap peralihan alat tangkap tanpa adanya batasan waktu.
Keterbatasan waktu.
Dan hari ini dijanjikan SLO keluar.
Jadi saya berharap.
Tidak ada janji palsu lagi.
Menteri Kelautan Susi Pudjiastuti usai meninjau kawasan Pelabuhan Tegal tidak berkomentar sedikit pun.
Susi berencana menggelar pertemuan tertutup dengan perwakilan nelayan.
Kedatangan Susi di Kota Tegal mendapatkan pengamanan ketat dari aparat kepolisian dan TNI.